Usai libur Natal dan Tahun Baru, proses belajar mengajar kembali digelar di sejumlah sekolah di Kota Bekasi Senin pagi.
Pembelajaran tatap muka penuh yang sebelumnya direncanakan pada awal Januari ini belum dapat terlaksanakan.
Pihak sekolah mengatakan untuk tatap muka masih menunggu instruksi pusat.
Dan melakukan evaluasi perkembangan penyebaran COVID-19 dan Omikron pada 3 pekan ke depan.
Karena harus dievaluasi hingga akhir Januari.
Tri menegaskan Pemkot Bekasi juga berhati-hati mengambil langkah agar kasus COVID-19 yang kembali tinggi tidak masuk gelombang ketiga.
Kita lihat nih, karena DKI kan cukup aglomerasi dengan kita nih.
Makanya kita cukup hati-hati betul ya menetapkan kebijakan.
Sementara itu, setelah tertunda selama satu minggu, proses pembelajaran tatap muka di sekolah di Kabupaten Mojokerto mulai digelar.
Tak hanya sekolah dasar dan sekolah menengah pertama, PAUD dan TK pun menggelar PTM.
Sebanyak 449 lembaga taman kanak-kanak baik negeri maupun swasta di Kabupaten Mojokerto serempak melaksanakan pembelajaran tatap muka pada Senin ini.
Seluruh pelajar TK dan PAUD tetap diwajibkan mematuhi protokol kesehatan.
Di dalam kelas juga diwajibkan memakai masker, menjaga jarak antar siswa.
Mereka juga diwajibkan cek suhu badan sebelum masuk ke lingkungan sekolah.
Tim Liputan CNN Indonesia.